Itu mobil Nino bukan sih?
Aduh, gak kelihatan lagi yang di dalam siapa.
Harus bertanggung jawab, no.
Aku harus bertanggung jawab.
Gimana keadaan kamu, udah lebih baik sekarang?
Masih keringet dingin nggak?
Aku gak apa-apa kok, Tante.
Kayaknya lebih baik ke dokter ya.
Ini aku mau minta tolong Nino buat anterin ke dokter.
Boleh nggak, Tante?
Nggak ada yang nganterin kamu ya?
Yaudah, no, kamu anterin dong ke dokter ya.
Kasian Sienna, ya.
Nggak apa-apa, ayo. Ya udah kalau mau ke dokter.
Kita berangkat sekarang aja ya.
selamat ya mbak
Jadi sekarang kamu mau diantar ke dokter rumah sakit mana?
Kita nggak usah ke dokter, No.
Loh, bukannya tadi.
Kamu kan yang minta buat diantarin ke dokter.
Udah gak perlu.
Karena aku tahu kenapa aku lemes.
Pucat terus mual-mual.
Kamu anterin aku pulang aja ya.
Kok jadi bingung?
Kamu datang terus.
Mau ketemu dan minta tolong.
Anterin ke dokter.
Terus sekarang gak jadi.
Minta anterin pulang.
Aku anterin pulang.
Apa ini harus aku ceritain ke kamu atau enggak?
Yang aku inget.
Dan kamu yang nganterin aku pulang.
Lumayan juga ya lemburnya kali ini.
Ini malah dadakan lagi jadi lebih banyak kerjaan kita.
Udah malam juga.
Lagian udah tanggung juga, biar diselesain aja semuanya malam ini.
Supaya nggak numpuk juga kan kerjaannya, Pak.
Oh, yaudah kalau gitu.
Ini paling dikit lagi juga kok.
Wah, ketiduran ternyata.
Kecapean kali.
Saya bangunin gak enak.
Tapi kasihan juga kalau nggak dibangunin.
Well, semuanya udah beres.
Kita pulang aja yuk.
Aduh, maaf ya Pak Randy.
Tadi sampai di mana kerjaannya ya?
Saya masih bisa bantu kok.
Tadi lumayan udah tidur sebentar.
Kasian kamu juga udah capek ya.
Iya ya.
Ini ada foto saya, Pak.
Saya jadi gak enak deh, Pak.
Ya gak apa-apalah.
Gak apa-apa, biar ini sebagai bukti aja.
Kalau dedikasi kamu kerjaan itu tinggi banget.
Yaudah, kita pulang yuk.
Udah kamu beresin semuanya?
Masa gue minta tolong sih sama mbak itu?
Nanti ketahuan dong kalau gue masuk ke sini tanpa izin.
Ada aja deh.
Gimana ya?
Itu mobil.
Nino bukan sih?
Aduh, gak kelihatan lagi yang di dalam siapa.
Bener nggak ya?
Kita udah sampai depan rumah kamu.
Aku hamil dan kamu harus tanggung jawab.
Kenapa jadi aku yang harus tanggung jawab?
Kan kamu yang hamil.
Apa hubungannya dengan aku?
Karena kamu yang ada sama aku waktu aku mabuk.
Kamu yang nganterin aku sampai rumah, bahkan sampai masuk kamar aku kan?
Tapi kan bukan berarti aku yang ngelakuin itu semua.
Tapi gak pernah ada orang lain.
Yang ada sama aku waktu aku mabuk cuman kamu.
Aku juga gak pernah ngelakuin itu sama orang lain.
Aku waktu itu cuma ngantarin kamu.
Kamu kan mabuk berat.
Aku niat baik buat nganterin kamu pulang itu aja.
Aku gak mungkin ngelakuin itu.
Kamu gak bisa ngelak.
Kamu tuh harus tanggung jawab sama anak ini.
Ini semua tuh perbuatan kamu.
Kamu gak bisa dong nuduh aku kayak begitu.
Buktinya aja nggak jelas.
Lagi pula aku juga baru habis cerai.
Gak mungkin ngelakuin itu.
Kamu paham gak sih?
Kok mereka berantem?
Sih?
Itu orang kenapa ya?
Kok nuduh-nuduh aku hamilin dia?
Jadi aku yang dituduh sih?
Mas, aku takut, Mas.